Unjuk rasa Himpunan Mahasiswa Islam HMI menuntut pencopotan Wakil Ketua KPK Saud Situmorang juga terjadi di daerah lain.
Bahkan mahasiswa di Tasikmalaya, Jawa Barat memblokade jalan saat berunjuk rasa.
Masa Himpunan Mahasiswa Islam Tasikmalaya memblokade jalan utama kota Tasikmalaya.
Mahasiswa menuding Saut Situmorang telah merusak nama baik HMI dengan menuding HMI sebagai tempat mencetak pejabat korup.
Mahasiswa juga melaporkan tindakan Saut Situmorang ke Kapolres Tasikmalaya.
Ratusan massa Himpunan Mahasiswa Islam di Jember, Jawa Timur juga melakukan aksi menuntut pencopotan Saut Situmorang sebagai Wakil Ketua KPK.
Sambil membawa poster, mereka berjalan kaki hingga bundaran kantor DPRD Jember dan berorasi.
Bahwasanya Saud sebagai pejabat publik telah tidak mencerminkan bahwa dia adalah seorang pejabat publik.
Dia telah merendahkan atau melecehkan nama HMI.
Padahal semua HMI tidak menjadi korupsi.
Lihat saja Anies Baswedan, Mahfud MD, bahkan di KPK, inisiator yang membuat undang-undang tentang KPK dan semacamnya itu adalah orang-orang HMI.
Sementara itu, pengurus besar Himpunan Mahasiswa Islam melaporkan Wakil Ketua KPK Saut Situmorang ke Mabes Polri.
Mereka membuat laporan ini karena Saud Situmorang tidak menarik kembali pernyataannya.
Dan tidak meminta maaf sesuai tenggat waktu.
Waktu somasi yang diajukan HMI, yakni 2 kali 24 jam atau maksimal hari Minggu kemarin. Desi Nugrani, CNN Indonesia.